Pelaksanaan sholat Id di Masjid Jami Malang ikut memakai halaman dua gereja.
Saling pinjam fasilitas sudah menjadi kebiasaan di antara tempat ibadah berbeda agama tersebut.
Dan sudah berlangsung sejak puluhan tahun lalu.
Kerukunan serta toleransi ini membuat takjub wisatawan asing.
Seperti pada tahun-tahun sebelumnya, ibadah sholat Id di Masjid Jami Malang tahun ini.
Juga menggunakan halaman dua buah gereja.
Gereja Immanuel dan Gereja Hati Kudus Yesus yang lokasinya berdekatan dengan Masjid Jami.
Membuka halamannya untuk dipakai para jamaah sholat yang tidak kebagian tempat.
Kedua gereja ini juga meniadakan misa pagi yang biasanya dimulai jam 6.
Agar tidak mengganggu jalannya sholat Id.
Hal yang sama juga dilakukan oleh Masjid Jami yang meminjamkan halamannya.
Untuk parkir gereja pada saat perayaan Natal.
Sikap toleransi umat beragama ini membuat takjub seorang turis asal Prancis.
Dia mengaku hal macam ini tidak pernah dia temui.
Di Prancis yang notabene adalah negara plural seperti Indonesia. Because in my country, in France, this is not like this. There is many tensions between religions, and it's because there is a lot of terrorism, so people don't see very well Muslims. And here in Indonesia, it's very
Be in Indonesia. Bagi warga Malang, sikap toleransi yang diperlihatkan tiga tempat ibadah ini.
Sudah mereka kenal sejak lama.
Toleransinya bagus sih, kalau di Malang itu nggak pernah ada terjadi apa-apa.
Jadi kalau di gerejanya sendiri ada acara-acara saling menghormati.
Jadi bagus sih kalau menurut saya, toleransinya besar.
Masjid Jami, kemudian Gereja Emmanuel dan Gereja Hati Kudus Yesus.
Dibangun hampir bersamaan oleh pemerintah kolonial Belanda.
Yaitu di awal tahun 1900.
Rangga Umara, Malang. Salurkan zakatnya.